Paling suka kalau di Semarang tahu gimbal, terus lumpia.
Bakmi. Gudeg juga ada gitu ya.
Aduh, enak banget, banyak.
Jadi lapar memang.
Nah, mungkin ini bisa buat ngeganjel sedikit ya, makan buah pagi-pagi biar sehat. Ya.
Betul sekali, seorang pemilik kebun rambutan di Jawa Timur tidak hanya memanen untuk menjualnya.
Namun mereka menawarkan paket wisata kebun rambutan.
Ini tidak perlu merogoh kocek terlalu dalam karena hanya dengan Rp5.000 saja pengunjung sudah bisa berkeliling kebun dan juga makan rambutan sepuasnya.
Wisata kebun rambutan di Desa Ngetos, Nganjuk, Jawa Timur ini dapat menjadi alternatif wisata baru.
Para pengunjung yang mendatangi kawasan wisata kebun rambutan akan dimanjakan dengan suasana kebun yang asri.
Pengunjung hanya perlu membayar Rp5.000 untuk berkeliling menikmati kawasan kebun seluas 1 hektar ini.
Tak hanya itu, para pengunjung juga bisa memetik langsung buah rambutan dari pohonnya dan makan buah rambutan sepuasnya.
Buah rambutan yang tersedia di sini, yakni jenis bulus,
Ukuran buahnya sama dengan rambutan pada umumnya.
Bedanya, rasa rambutan manis dan sedikit asem.
Selain bisa menikmati makan buah rambutan di kebun, para pengunjung juga diperbolehkan membawa pulang buah rambutan.
Pengelola wisata menjual buah rambutan seharga Rp5.000 per kilogram.
Bagi pengunjung yang tidak bisa memanjat untuk memetik buah,
pengelola akan membalikkan buah rambutan
Kalau harganya sendiri berapa, Pak, biasanya? 5.000.
Meski baru dibuka mulai musim panen awal bulan ini, pengunjung sudah mulai ramai.
Pemilik yakin pengunjung akan semakin bertambah hingga musim panen raya tiba.
Kawasan wisata kebun rambutan ini hanya dibuka dalam tempo sekitar 3 bulan, hanya saat musim panen.
Agung Wibowo, Nganjuk.
ada endorinur metil di beberapa baik